Wacana pansus angket tentang peraturan presiden terkait tenaga kerja asing mulai diwujudkan dalam bentuk usulan formal dari fraksi Gerindra.
Apakah angket Perpres TKA ini politisasi jelang pemilu atau ada masalah real memang yang mengancam tenaga kerja lokal di negeri sendiri?
Kami membahasnya malam hari ini dengan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyuono.
Selamat malam Mas Arief, terima kasih.
Sudah hadir. Kemudian ada Timbul Siregar, Sekjen dari OPSI.
Selamat malam Mas Timbul, terima kasih.
Sudah hadir, dan kemudian ada Abdul Fattah, Direktur dari Lekat atau Lembaga Kajian untuk Masyarakat.
Selamat malam, Mas Fatah.
Baik, saya sebenarnya langsung ke Mas Arief, tapi saya tertarik untuk mendengar kembali.
Mengulang sedikit pernyataan dari politisi PDI Perjuangan Ahmad Basarah yang merespon pertanyaan wartawan terkait.
Wacana pansus angket terhadap Perpres atau peraturan presiden terkait tenaga kerja asing.
Politik ini tentu akan terjadi kompetisi.
Kompetisi itu akan menjadikan objek segala keputusan, kebijakan, dan langkah.
Bahkan batuknya seorang presiden pun yang menjadi calon presiden akan menjadi masalah dan dibahas.
Sehingga oleh karena itu, mari kita lihat beberapa kebijakan-kebijakan presiden itu dengan ukuran-ukuran objektif.
Silakan dikaji, ya, silakan dikaji.
Angket itu kan juga memerlukan persetujuan dari mekanisme dewan yang telah disepakati.
Tidak bisa satu dua orang mengatakan angket lalu kemudian menjadi kesepakatan angket.
Tentu kita hormati segala langkah hukum maupun langkah politik yang diambil.
Sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang berlaku di Indonesia.
Garis bawahnya sih ini politis sebenarnya.
Batuknya presiden pun pasti akan dimasalahkan.
Jangankan soal tenaga kerja asing.
Mas Arief, memang benar demikian.
Nanti batuk presiden dimasalahin sama Gerindra nggak ini?
Bukan, ini bukan politik.
Ini lebih kepada bagaimana melindungi tenaga kerja lokal.
Yang saat ini penganggurannya sangat tinggi.
Di mana angkatan kerja baru belum mendapatkan jatah pekerjaan.
Terus keluar Perpres yang mempermudah tenaga kerja asing masuk ke Indonesia.
Ini juga bukan SARA.
Pak Muldoko salah.
Pak Muldoko tadi sempat menyinggung soal.
Salah gitu, walaupun dia Panglima TNI tapi dia tidak tahu tentang perburuhan.
Jadi kan bukan politik, bukan SARA.
Ini sebagai sarana.
Untuk mengingatkan pemerintah bahwasannya rakyat Indonesia butuh kerja.
Kalau programnya Pak Joko Widodo mendatangkan investasi.
Ya, tujuannya untuk apa?
Untuk membuka lapangan kerja.
Lapangan kerja untuk siapa?
Kan jelas di Perpres 20 tahun 2018 pertimbangannya itu meningkatkan investasi.
Dan meningkatkan pembukaan lapangan kerja.
Lapangan kerja untuk siapa?
Menimbangnya aja udah salah.
Anda membaca itu detail ya? Sangat detail.
Saya langsung di awal pertama.
Jadi setiap pembuatan Perpres atau keputusan pemerintah, yang paling pertama dibaca itu pertama pertimbangan pemerintah itu membuatnya apa.
Pertimbangannya kan jelas di situ, meningkatkan masuknya investasi dan membuka lapangan kerja.
Pertanyaannya lapangan kerja untuk siapa?
Di dalam negeri.
Itu salah menurut anda?
jadi memang membuka lapangan kerja untuk tenaga kerja asing
Lapangan kerja untuk asing.
Tenaga kerjanya nggak jelas kan itu.
Membuka lapangan kerjanya untuk siapa?
Membuka lapangan kerja titik begitu ya?
Titik, harusnya kan membuka lapangan kerja untuk negara Indonesia.
Nah, ini kan untuk tenaga kerja asing.
Kan jelas.
Jadi bukan politisasi.
Ada lagi yang mengatakan.
Apa karena kebetulan yang mengajukan pertama Gerindra nih sebagai lawan politik begitu ya?
Kalau mengenai TKA itu.
Saya sudah mengkritisi sejak 2016.
Artinya ini kan keluar Perpres yang makin mempermudah TKA masuk ke sini.
Kalau kata Pak Muldoko yang skill, skill yang mana?
Tadi menceritakan Pak Muldoko contohnya begitu.
Hal yang dikerjakan oleh dalam pekerja di dalam negeri sendiri butuh 3 bulan.
Tapi oleh tenaga kerja dari Tiongkok bisa cuma 2 minggu.
Contoh aja kan ya.
Proyek kereta api cepat kan pernah ketangkep di Halim.
Dua tenaga kerja asing dari luar negeri ya.
Ngukur tentang tanah.
Masa nggak ada sih insinyur Indonesia yang bisa ngukur tanah?
Jadi yang skill yang mana?
Padahal di Undang Undang Nomor 3.
Jadi maksudnya yang dicontohkan Pak Muldoko itu nggak ada?
Nggak ada, dia ke Ketapang.
Ayo pergi ke Ketapang sama saya Pak Muldoko.
Kalau saya sudah melihat sendiri.
Orang yang bekerja mendorong-dorong doser itu TKA, bukan orang lokal.
Itu termasuk kategori pekerjaan kasar sebenarnya.
Jadi Pak Muldoko nggak boleh mengatakan ini SARA, ini politik.
Kita mengingatkan Pak Joko Widodo.
Tujuannya Pak Joko Widodo kan meningkatkan investasi.
Untuk membuka lapangan kerja.
Tapi jangan membuka lapangan kerja untuk asing.
Kalau kita mau bicara ini hasil MEA, China bukan anggota MEA.
Bukan begitu Pak Timbul?
Ya, saya akan ajak Anda juga untuk mendengar pernyataan dari Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri berikut ini.
Ya, kita jelaskan bahwa Perpres 20 2018 mengenai TKA ini lebih berurusan dengan penyederhanaan perizinan TKA.
Tidak mengurangi syarat kualitatif dari tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia.
Ini kan hanya berusaha memperbaiki iklim investasi kita sehingga lapangan kerjanya makin baik, lapangan kerjanya makin meningkat.
Ya, kurang lebih itulah.
Mas Timbul, kalau mendengar pernyataan dari Pak Hanif bagaimana?
Ini kalau soal yang ini karena sebenarnya kan ada soal TKA, ada soal kemudian angketnya yang diangket adalah soal perpresnya.
Itu jawaban soal perpresnya begitu.
Bahwa Perpres itu tidak bicara tentang.
Syarat yang dikurangi, tapi perizinan administrasinya yang dipermudah.
Ya, jadi tenaga kerja asing itu kan sebenarnya ya hal yang biasa.
Sebuah hal yang memang dibolehkan oleh Undang Undang 13 tahun 2003.
Pasal 42 sampai 49 itu bicara soal tenaga kerja asing.
Pasal 42 ayat 1 harus ada izin.
Pasal 43 harus ada rencana penggunaan tenaga kerja asing RPTKA.
Berikutnya harus ada pendamping.
Berikutnya harus bayar kompensasi.
Sampai ada pendidikan dan sebagainya.
Jadi soal tenaga kerja asing secara umum dulu itu hal yang wajar.
Hal yang wajar.
Dan di era globalisasi nggak bisa kita menahan orang asing nggak boleh masuk. Nggak.
Itu nggak mungkin.
Sebuah hal yang keniscayaan lah.
Bahwa tenaga kerja asing itu hal yang biasa gitu.
Nah, persoalannya kan gini.
Ketika Perpres 72 2014 hadir, itu tentang tenaga kerja asing, akan membuka investasi masuk.
Muncul lagi ada Permenaker 16 tahun 2015.
Demikian juga akan mempermudah, dikurangi nih, apa dipermudah.
Sampai lahir Permenaker 35 tahun 2015.
Yang harusnya wajib bisa bahasa Indonesia nggak pakai wajib lagi.
Tapi tadi Pak Hanif bilang bukan soal syaratnya yang dikurangi, dipermudah.
Jadi kalau mau kita kaji ya, ketika diubah terus regulasi ini, ternyata kan investasi nggak masuk secara signifikan juga.
Sekarang pun dibilang Perpres 20 hadir untuk bagaimana investasi masuk.
Saya juga agak kurang yakin apa betul.
Hanya gara-gara perpres investasi akan signifikan masuk.
Nah, kalau Pak Menteri tadi bilang tidak substansial, menurut saya sih ada sesuatu yang substansial.
Kalau kita baca Perpres 20 ini, pasal 9 Perpres 20 ini dengan sangat jelas mengatakan bahwa.
Kalaupun ada tenaga kerja asing masuk, harus ada RPTKA.
Nah, RPTK itu rencana penggunaan tenaga kerja asing itu adalah izinnya.
Nah, kalau kita baca ke Undang-Undang 13 pasal 42 bilang harus ada izin.
Pasal 43 harus ada RPTKA.
RPTKA dulu diurus, baru setelah itu di penjelasannya baru keluar izin.
Yang di Perpres 72 itu disebut dengan IMTA.
Nah, ini dua hal yang berbeda.
Tetapi di pasal 9 dengan sangat jelas itu adalah satu kesatuan.
Nah, artinya kan ini melanggar ketentuan.
ini pasal sembilan yang perpres nih
Perpres 20. Ini kan artinya melanggar ketentuan Undang-Undang.
13. Jadi saya melihat dengan undang-undang berarti.
Nah, saya melihat gini, Perpres 20 ini ada cacat material dan cacat substansial.
Nah, cacat materialnya saya bilang ini, pasal 9 itu menyatukan antara RPTKA dengan izin ya.
Padahal harusnya di undang undang itu berbeda.
Nah, yang kedua.
Terkait juga dengan pasal 10 ayat 1A.
Pemegang saham sebagai komisaris atau direksi itu tidak perlu lagi izin dan RPTKA.
Padahal di Undang-Undang 13 itu wajib ada.
Yang nggak perlu itu ya untuk tenaga apa perwakilan internasional dan sebagainya.
Tapi komisaris dan direksi itu.
tetap harus ada izin
Sementara dalam perpres?
Dibilang tidak perlu.
Nah, ini artinya kan.
Kesalahan material ini ya.
Ya, secara material. Nah, berikutnya lagi.
Pasal 10 ayat 1C disebutkan juga.
Ada pekerjaan tertentu yang dibutuhkan oleh pemerintah.
Tidak perlu lagi RPTK, tidak perlu lagi izin.
Loh, ini apalagi?
Di Undang-Undang 13 yang boleh tidak pakai izin dan itu hanya di pekerja asing yang kerja di instansi pemerintah.
Tapi kalau di sini disebutkan lagi, dibuka pekerjaan-pekerjaan dibutuhkan pemerintah.
Nah, makanya saya menduga nih.
Ini mudah-mudahan kita uji lah ya.
Pekerjaan-pekerjaan yang dibutuhkan pemerintah ini adalah ya itu tadi.
Pekerjaan-pekerjaan yang memang dibiaya oleh utang luar negeri.
Yang pinjaman luar negeri ini yang di-attach, dilampirkan yang tidak terpisahkan dengan kehadiran tenaga kerja asing.
Sehingga itulah yang nanti didefinisikan.
paketnya sama tanda singgung paket itu ya
Dengan utang dan termasuk tenaga kerjanya di bawah.
Itulah yang dalam pasal 10 1C.
Pekerjaan-pekerjaan yang dibutuhkan pemerintah gitu loh.
Menurut saya ini agak sesuatu yang aneh.
Nah, jadi dari tiga hal itu menurut saya ada sesuatu yang melanggar ketentuan Undang-Undang 13.
Itu dari sisi materialnya.
Baik, kita sampai di situ dulu.
Artinya perpres ini bukan sekedar tidak yang substantif.
Tapi ada hal yang substansial bertentangan dengan undang-undang itu.
Dan bukan berarti apa namanya hanya sekedar mempermudah perizinan.
Nah, kalau nggak sedikit. Kalaupun dibilang.
Terkait dengan waktu.
Sebenarnya kalau mau kita baca Perpres 72 Permenaker 16 yang sudah diubah jadi Permenaker 35.
Revisi aja Permenaker 35 itu.
Nggak usah buat perpres baru.
Karena di situ kan ada RPTK berapa hari, izin berapa hari.
Itu aja dipercepat gitu.
Nggak perlu lagi ada perpres gitu.
Nanti akan ditanggapi oleh Pak Abdul Fattah.
Kami akan segera kembali mengulasnya setelah jeda berikut ini.
Sekarang saya akan beralih ke Mas Abdul Fattah.
Anda setuju apa yang disampaikan tadi oleh Pak Timbul dan juga Pak Arief Poyuono?
Bahwa Perpres ini sedikit saya kasih catatan ya.
Biar masyarakat juga ingat bahwa garis bawah dari Mas Timbul tadi itu.
Ada kesalahan kesalahan material dan formil tadi sudah dijabarkan.
Dan ini sebenarnya bertentangan dengan undang undang yang mengatur tentang itu.
Perpres kan peraturan hukumnya ada di bawah.
Ya, ini kan persepsi Mas Timbul.
Ya, persepsi pasti timbul.
Sebenarnya kalau kita lihat ya secara detail ya kan.
Kita ini tergantung bagaimana menilai dari perpres ini.
Sebenarnya saya bolak-balik membaca saya.
Kemudian saya kaji satu persatu per pasalnya gitu kan.
Kemudian realita di lapangannya seperti apa.
soal pertimbangan dulu tadi misalnya boleh dibaca soal pertimbangan itu seperti apa tadi yang dimasalahkan oleh
Kalau pertimbangan memang betul.
Bahwa untuk investasi, ya kan.
Pertimbangannya untuk investasi.
Kemudian pengaturan kembali perizinan penggunaan tenaga kerja asing.
Investasi dan pembukaan lapangan kerja. Ya.
Kemudian perlu pengaturan kembali.
Bahwa untuk mendukung perekonomian nasional dan perluasan kesempatan kerja.
Melalui peningkatan investasi.
Tidak, tidak, tidak harus.
Lagi, nggak ada.
Ini kan namanya menimbang itu kan.
Kemudian ini nanti diatur di pasal-pasal kan seperti itu.
Benar, tapi awal.
Perinciannya dari menimbang.
Kemudian kan dirinci lagi di dalam pasal pasal.
Kemudian nanti dirinci lagi di permen kan seperti itu.
Sebenarnya spirit dari, kalau saya lihat spirit lahirnya dari Perpres ini.
Karena dalam tenaga kerja asing ini.
Coba berhadapan dengan undang-undang keimigrasian.
Berhadapan dengan undang-undang penanaman modal.
Kemudian berhadapan dengan undang-undang tenaga kerja.
Kalau saya amati perpres ini bagaimana.
Antara tiga undang-undang itu?
Sehingga muncullah perpres ini.
Tapi kalau tadi bertentangan dengan undang undang tenaga kerja sendiri bagaimana?
Kalau saya lihat tidak ya.
Walaupun saya bukan orang hukum ya.
Tapi nanti bisa diuji materi ya.
Kalau saya lihat tidak bertentangan.
Yang dimaksudkan oleh beliau pasal 9 tadi.
Pengesahan RPTK sebagaimana dimaksud dalam pasal 8.
Satu kesatuan tuh.
Ini kan melalui pengesahan.
Kalau belum disahkan ya tidak bisa.
Kalau kemarin kan RPTKA sendiri, ngurus izin sendiri, coba bayangkan butuh berapa waktu.
Nah, inilah yang dikatakan penyempurnaan prosedur.
Kemudian penyempurnaan juga pengawasan.
Jadi perpres ini.
Semua itu demi untuk mempermudah.
Semua ini untuk menyempurnakan saja.
Saya catat yang soal menyempurnakan.
Layanan ke pengawasan.
Menyempurnakan pengawasan artinya justru melindungi tenaga kerja di dalam negeri.
Kalau kemarin kan pengawasan sekarang kan begini.
Pengawasan imigrasi berjalan sendiri.
Pengawasan tenaga kerja berjalan sendiri.
Pengawasan penanaman modal berjalan sendiri.
Belum lagi di sektor-sektor misalnya pertambangan.
Kementerian SDM.
Berjalan sendiri.
Nah, Perpres ini menjadikan satu.
Makanya kemarin kan ada di Kemenaker ada Timpora kan, dalam pengawasan itu gabungan dari tiga institusi.
Yaitu Kemenaker, Menpora, Kemenaker ya dalam tempora itu, kemudian kepolisian dan tenaga dan imigrasi. Ini.
Nah, ini kemudian sekarang disatukan kembali dalam satu aturan supaya semua pihak membacanya jelaskan.
Tidak perlu lagi membongkar terkait perpres imigrasi, terkait perpres terkait.
Kalau kesatuan itu sudah di apa namanya dirapikan menjadi satu kesatuan.
Artinya hanya jadi satu pintu peraturannya.
Maksudnya itu gunanya untuk apa? Mempermudah pengawasan atau bagaimana tadi itu?
Ya itu sekarang prosedur.
Yang kemudian berbelit-belit sekarang menjadi tidak berbelit. Bukan berarti.
Prosedur untuk masuknya tenaga kerja asing ke dalam negeri.
Iya, tapi bukan berarti longgar.
Karena di sini diatur persyaratannya.
Persyaratannya harus memiliki keahlian, harus menunjukkan ini, harus diajukan oleh pengusaha dari pemberi tenaga kerja itu.
Badan usahanya gitu. Jadi tidak sesimpel itu, cuman di dalam perpres ini diatur waktunya.
Ketika sudah lengkap dokumen diajukan, kemudian dikaji, gitu kan? Kalau memang itu tidak betul dikembalikan.
Sebenarnya kan simpel begini, pertanyaan publik yang apa namanya tidak mengerti soal adanya banyak aturan tadi.
Sebagai pekerja di dalam negeri, katakanlah sebagai pekerja kasar begitu ya.
Ketika posisinya mudah digantikan oleh pekerja asing yang juga posisinya melakukan pekerjaan kasar.
Nah, apakah Perpres ini menjamin melindungi mereka?
Di mana letak pasal yang menyebutkan di situ?
Karena di sini begini, ada di sini yang apa namanya syarat-syarat dari pasal 14 ya.
Data calon TS ayat 1 meliputi.
Ini lengkap sampai dengan ijazahnya, sampai pernyataannya sebagai jabatan dan jangka waktu kerja.
Ada skillnya disebutkan.
Ada skillnya, keahliannya, semuanya disebutkan di sini. Jadi sebenarnya filternya di sini.
Nah, ada pun temuan seperti yang dikatakan oleh Pak Mas Arief tadi ini, ya, itu adalah kemudian ditemukan, berarti ada pelanggaran.
Oh, jadi bukan karena perpresnya atau peraturannya.
Berarti di lapangan temuan pelanggaran. Ketika sudah ditemukan pelanggaran, kembali harus ditindak, diberikan sanksi. Jadi itu
Jadi itu penegak hukumnya.
Kecuali di Perpres ini tidak ada penindakan, tidak ada sanksi dan lain sebagainya.
Disebut sana ada penindakan.
Oke, oke, silakan Mas Arief ditanggapi. Ini ibarat ada aturan, kalau masih ada pelanggaran jangan salahin aturannya.
Nah, baca Perpres itu untuk menganulir Perpres 72 tahun 2014. Ya, pertimbangan di Perpres 72 tahun 2014 itu jelas.
Undang-Undang Ketenagakerjaan menimbang Undang-Undang Nomor.
13 tahun 2003 tentang masuknya TKA. Nah, kalau di situ kan menimbangnya jelas.
Untuk meningkatkan investasi dan meningkatkan lapangan kerja. Lapangan kerjanya untuk TKA, bukan untuk TKI.
Itu bukan asumsi?
Bukan. Mengenai isinya ini.
Ya, di.
Enggak, ini isinya tidak beda jauh sama Perpres 72 tahun 2014.
Cuman Perpres 72 itu lebih ketat.
Oh, justru lebih ketat?
Lebih ketat, lebih ketat.
Ketat untuk menyeleksi TKA masuk.
Masuknya lebih ketat, harus bisa berbahasa Inggris.
Sementara yang ini lebih.
Lebih gampang, nggak usah pakai bahasa Inggris.
Kalau dikatakan kalau Bahasa Indonesia.
Nggak usah berbahasa Indonesia, harus ada pelatihan. Bagaimana pelatihan? Penyedia TKA di situ jelas Harus memberikan pelatihan bahasa Indonesia kepada. Badan usaha.

Jadi kalau disebutkan justru perpres ini untuk melindungi TKN.

Salah, itu untuk mempermudah TKA masuk.
Di sidang kabinet. Tapi yang punya skill maksudnya.
Ya, sekarang punya skill. Ada lagi sebenarnya kenapa PP 72 2014 yang dihapus sama ini. Diganti ya. Ya kan?
Berdasarkan kepada Undang Undang Nomor 13.
Karena di Undang Undang Nomor 13 tentang ketenagakerjaan jelas.
TKA yang boleh masuk itu kalau pekerjaan di Indonesia.
Itu nggak ada orang Indonesia yang bisa ngerjain.
jadi tinggi posisinya ya
Iya, ini salah, menimbangnya aja udah salah.
Menimbangnya aja apa namanya semangatnya tuh semangat untuk masukin investasi dan membuka lapangan kerja.
Saya ingin garis bawahi Perpres ini memang lebih longgar daripada yang 72 yang digantikan.
Di Perpres 72 itu ada RPTKA, ada izin yang IMTA itu.
Yang diturunkan di Permenaker 16 dan kemudian direvisi lagi dengan Permenaker 35.
Karena dalam penjelasan 43 Undang-Undang 13 jelas.
RPTK itu juga diajukan dulu, diperiksa, setelah itu baru diusulkan izin.
Jadi ada dua hal yang terpisah.
Nah, proses yang tahapannya berbeda.
Itulah yang di Perpres 72, itu yang di Perpres 72 itu ada.
Karena mengacu pada undang-undang.
Nah, sekarang ini orang ngajukan RPTKA, Itulah izinnya. sekaligus izin.
Kan artinya ada proses yang memang satu proses dihilangkan.
Kalau saya berbeda saya. Ini hanya efisiensi ya.
Tapi kalau soal tahap itu bagaimana disebut efektif?
Sekarang kan begini, keluarkan izin kan harus disahkan RPTK-nya.
Kalau memang itu sudah simpel, kenapa harus setelah RP kita harus ngurus izin lagi?
Toh dasarnya izin kan juga RPTKA.
RPTK rencana penggunaan, Mas.
Jadi gini, dalam.
RPTK disahkan setelah sah.
Tenaga kerjanya harus bisa bahasa Indonesia dulu.
Penggunanya untuk apa.
Betul, jelas, betul.
Baru ada izin.
Nggak RPTK langsung ujuk ujuk izin.
Tapi gini, kan itu ada hal yang rencana ya.
Itu juga diperiksa dan semua izin ya.
Nah, ini yang menurut saya.
Ada miss dengan Undang-Undang 13.
Tadi yang berikutnya. Ini.
Yang tadi saya sebutkan, komisaris juga.
Pemegang saham sebagai komisaris atau direksi.
Nggak perlu lagi izin, nggak perlu RPTKA.
di undang undang tiga belas
Di perpres yang sebelumnya ada?
Ada, itu mah harus tetap Iya. wajib ada izin.
Karena Undang Undang 13 mengatakan seperti itu.
Nah, sekarang nggak perlu.
Lah kita bilang.
Kalau begitu melanggar undang-undangnya.
Dia melanggar undang-undang.
Oke, tadi setingkat apa?
Komisaris atau direksi.
Komisaris atau direksi.
Di perpres yang sebelumnya berdasarkan undang-undang.
Itu harus ada izin.
Iya, ada izin, ada RPTK.
Yang sekarang, perpres yang sekarang.
Nggak perlu lagi RPTK, nggak perlu lagi izin.
Nah itu coba.
Kalau komisaris belum tentu pekerja.
Tapi kalau direksi saya sepakat.
Sepakat soal.
Kalau direksi pasti bekerja kan?
Tapi kalau komisaris pemegang saham.
Saya pemegang saham di salah satu.
Enggak, ini direksinya kan harus pakai izin.
Iya, makanya kalau saya komisaris.
Komisaris kan tidak kerja.
Tapi kalau direksi, iya.
Nah, saya sepakat.
Jadi sepakatnya soal apa?
Ini lebih longgar.
Yang direksi ini.
Yang direksi ini memang harusnya.
Kalau dia menetap.
Berarti ada kesalahan.
Berkantor di sini.
Ya mungkin ini masih nanti harus diatur lagi.
Secara teknis di dalam permen.
Jadi kita tunggu aja permennya nanti.
Menerjemahkannya kan begitu.
Berarti ada hal yang perlu dikoreksi.
Ini kan harus ada turunannya lagi permen.
Tapi gini, di undang-undang disebut komisaris juga harus ada gitu loh.
Komisaris juga harus ada.
Kalau di Indonesia.
Memang begini nih.
Yang nggak perlu itu adalah.
Adalah orang-orang sebagai pendamping.
Itu nggak perlu kalau jadi komisaris atau direksi.
Itu nggak perlu.
Jadi nggak ngomongin soal direksi.
Mencoba untuk membandingkan perpres yang dicabut.
Yang disebut berdasarkan undang-undang.
yang sekarang tentu klaimnya juga berdasarkan undang undang
Tapi ada perbedaan di situ kan?
Perpres yang sekarang dipermasalahkan dan dibawa ke angket itu kan.
Nah, itu kan perdebatannya perpres yang sekarang itu.
Apakah memang lebih mengawasi dan melindungi tenaga kerja Indonesia?
Dan mengawasi tenaga kerja asing.
Lebih longgar atau tidak dibanding perpres yang sebelumnya begitu kan.
Nah, tadi Anda berikan contoh beberapa.
Misalnya soal komisaris dan lain sebagainya.
Nah, itu menurut Anda yang memahami apa membaca juga perpres ini.
Apakah memang jauh lebih ketat yang ada di Perpres sebelumnya?
Dibanding yang sekarang, secara umum dulu anda melihatnya.
Kalau sebenarnya spiritnya sama ya.
Justru tidak mempermudah tenaga kerja asing.
Tetapi spiritnya bagaimana menghadapi situasi sekarang ini.
Diatur sedemikian rupa sehingga menghadapi dunia investasi.
Menghadapi AFTA, pelaksanaan AFTA.
WTO, investasi, iklim investasi semuanya.
Diatur sedemikian rupa sehingga ini supaya bisa berjalan.
Setiap pelanggaran dan pelanggaran-pelanggaran langsung. Jadi memang yang
Dikebut ini soal investasi ya maksudnya?
Ya memang betul kata Mas.
Memang pertimbangannya adalah investasi.
Nah, itu bagaimana?
Enggak, kalau pertimbangannya.
Semua ini katakanlah perdebatan itu kemudian ujungnya adalah untuk investasi di negara.
Menimbangnya investasi.
Begini, itu kan PP-nya tentang tenaga kerja asing.
Harusnya dia tunduk dan patut kepada undang-undang tenaga kerja di.

Lah kok menimbangnya itu.
Bukan menimbang undang-undang tenaga kerja.
Dia hanya melihat di situ kan.
Lah itu ya udah salah bikinnya.
Banyak pelanggaran yang dibuat salah di situ.
Dipermudah artinya gini loh.
Perpres yang dibentuk oleh Pak Joko Widodo nomor 20 tahun 2018.
Itu mempermudah tenaga kerja asing masuk.
Sesuai dengan kata katanya Pak Joko Widodo.
Kalau saya lihat ya.
Ini kepanikan dari Pak Joko Widodo.
Mengenai hutang yang tinggi hari ini.
Anda menilai ada kaitannya?
Karena investasi Cina belum masuk sesuai dengan harapannya dia di Indonesia.
Maksudnya prediksi di awal.
Sehingga gini, misalnya proyek-proyek infrastruktur yang harusnya dibiayai dengan investasi Cina.
Kalau investasi beda, pemerintah tidak berhutang.
Investasi misalnya membangun jalan tol.
Investasi Cina masuk.
Cina membawa modal, bukan masuk dalam kategori hutang Indonesia.
Nah, sekarang dia membiayai infrastruktur-infrastruktur itu dengan menjual surat hutang pemerintah.
Makanya utangnya mengembung.
Nah, sementara Cina menjadikan turnkey penggunaan TKA-nya itu untuk membargaining Pak Joko Widodo.
Ya, mengiring Pak Joko Widodo.
Kalau you mau investasi saya masuk.
Plus dengan TKA saya.
memang menurut anda
Plus dengan mesin saya.
Itu hanya di Cina aja, tidak ada dari negara lain?
Tidak ada. Coba aja sekarang investasi terbesar di Indonesia bukan Cina.
Coba jumlah tenaga kerja Jepang berapa?
Jumlah tenaga kerja Singapura berapa?
Sedikit dibanding Cina.
Cina 21 ribu apa 24 ribu.
Sekitar itu.
Ya kan? Investasinya tidak sebesar Singapura.
Jepang lebih canggih teknologinya daripada.

Tanya Pak Muldoko menyebutkan.
Ke sana. Pak, tapi kita break dulu ya.
Saya nggak SARA.
Saya nggak salah.
Akan lanjutkan. Prime News akan segera.
Ini kita perbandingan kan.
Baik, soal tenaga kerja asing ini kembali kita akan simak pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Yang kemudian dilanjut lagi nanti dengan pernyataan dari Pak Muldoko berikut ini.
Saya tadi mendengarkan informasi yang disampaikan oleh Bapak Menteri Perindustrian bahwa pabrik Mitsubishi.
Ini memperkerjakan 3.000.
Tenaga kerja dan akan tambah menjadi
Ribu tenaga kerja.
Betul, Pak Menteri?
Hampir dapat dikatakan.
Tenaga kerja lokal.
Adalah tenaga kerja lokal.
Betul, Pak Menteri?
Karena sekarang isunya itu.
Akhir-akhir ini isunya adalah
Tenaga kerja asing.
Yang kita reform adalah
Tenaga kerja asing.
Seperti lebih berat.
Saya tahu bagaimana harus.
Di situ isu-isu yang.
Isu TKA adalah sebuah isu yang sensitif.
Dan ini nanti kalau tidak dikelola.
Menjadi isu SARA.
Itu jelas arahnya kok.
Begitu bicara TKA, China.
Nah, ini kadang-kadang.
Penangkapan yang seperti ini.
Terus diolah lagi.
Sama berbagai pihak menjadi.
Jangan panjang-panjang jawabnya.
Anda masih membantah lagi itu?
Bantahlah, bukan politisasi.
Kalau tadi Pak Joko Widodo dia peresmiannya.
Pabrik Mitsubishi buatan mana?
Makanya Jepang nggak pakai TKA.
Dia lebih pakai TKI kita.
Jepang lebih menghormati kita.
Banyak tenaga kerja lokalnya tadi?
Iya, banyak tenaga kerja lokal menunjukkan apa?
Indonesia pandai teknologinya.
Kenapa kalau ada investasi dari China?
Jepang nggak bawa.
Makanya banyak tenaga kerja lokalnya.
Membuktikan kebohongannya dia sendiri.
Itu yang dicontohin kan Jepang.
Bukan perusahaan Cina.
Jepang, bukan perusahaan Cina.
Nah, itu yang
Benar.
Jepang itu masuk dalam kategori nomor 2.
Investasi terbesar di Indonesia.
Jadi wajar saja kalau memang 4.000 tenaga kerja lokal.
Yang ada di salah satu perusahaan tadi itu.
Karena memang itu perusahaan dari Jepang.
Dari Jepang, bukan dari Cina.
Investasi Cina yang pasti.
Ya, mereka menginginkan penggunaan TKA mereka.
Karena di dalam negeri mereka sendiri.
Ekonominya memang harus dibuang keluar.
Kalau enggak dia bubble.
Tenaga kerjanya di sana.
Terutama misalnya proyek 35.000 megawatt.
Hari ini tidak ada investornya.
Dimodalin dengan surat hutang.
Makanya utangnya membumbung terus.
Nah, dia panik.
Dia buka kemudahan.
Ketika Cina bertanya.
Dia buka dengan kemudahan prosedur kan.
Pemudahan prosedur dia ngomong kan.
Penyimpelan kan prosedur.
Biar TKA dari China.
Bukan memberikan lapangan kerja bagi.
Tka nya yang spesifik.
Perusahaan Jepang, investasi Jepang.
Jepang itu investasi lebih banyak.
Teknologinya lebih bagus.
Nggak mempekerjakan TKA banyak-banyak.
Oke, ada tanggapan dari Anda.
Bahwa itu kalau penyederhanaan prosedur itu ya bisa.
Soal syarat dan kualitasnya yang dihilangkan.
Tapi saya tidak sepakat ya.
Sebenarnya sudah jelas ini ya.
Di pasal 7.
Di dalam pengesahan RPTKA yang kemudian menjadi izin.
Menurut Perpres ini kan.
Ini jelas kok rinciannya itu.
Surat izin usaha dan instansi berwenang.
Akte dan keputusan pengesahan pendirian.
Bagan struktur organisasi perusahaan.
Surat pernyataan untuk penunjukan tenaga kerja pendamping.
Jadi tidak boleh tenaga kerja asing itu.
Masuk ke Indonesia.
Kemudian tidak ada tenaga pendampingnya.
Kemudian pelaksanaan pendidikan dan pelatihan kerja.
Kemudian yang surat pernyataan untuk melaksanakan.
Jadi penyederhanaan yang dimaksud Pak Jokowi itu tidak mengurangi soal.
Saya masih di sini melekat.
Walaupun tadi dikritisi bahwa RPTKA nya.
Sekarang izinnya harus hanya 2 hari.
sekarang harus dua hari
Kita lihat dari permennya nanti.
Kita lihat dari Oh, ini.
oh ini nunggu nunggu aturan yang
iya dong secara teknis
lalu ini nunggu nunggu aturan yang lanjutnya lagi
Memang di Perpres itu kan guidance guidance nya seperti itu.
Kemudian nanti secara teknisnya kan.
Tapi itu tidak bertentangan dengan undang undang yang di atasnya lagi?
Kalau bertentangan atau tidak saya masih karena bukan orang hukum ya.
Kalau melihat kajian kajian syarat syaratnya.
Kalau melihat kajiannya sah-sah saja.
Kalau perbedaan bersih nggak apa-apa.
Kenapa investasi? Sebentar.
Tahun 2017 berhasil memasukkan nilai investasi 750 triliun.
Nah, kemudian itu tenaga yang masih tenaga kerja 1,3 juta.
Tenaga kerja yang diserap.
Nah, mungkin Mas Arief tahu berapa tenaga asing dari situ.
Sekitar 21 ribuan.
Nah, mungkin itulah yang kemudian gairah lahirnya Perpres ini.
Wah, ternyata investasi kita ini bagus iklimnya.
Gara-gara itu ya?
Tapi tidak boleh meninggalkan undangan dan aturan.
Jadi gini, kalau saya perhatikan ya.
Kalau isu tentang investasi itu memang sudah sejak lama.
Tadi saya bilang, ketika Undang-Undang 13 2003 lahir.
Dinyatakan investasi akan hadir banyak dan sebagainya.
Ternyata tidak itu datanya jelas.
Ya, artinya signifikansinya.
Kan masalah investasi kan bukan hanya sekedar masalah TK atau tidak.
Ada masalah infrastruktur, masalah korupsi, masalah biaya tinggi dan sebagainya.
Nah, maksud saya ini menjadi sebuah problem ketika terus dibuka, ya dipermudah.
Tapi tidak signifikan.
Nah, jadi yang mau saya katakan begini.
Ya, nah, muncullah Perpres 20 ini.
Sebenarnya, kalaupun DPR sebenarnya mau menjalankan tugas pengawasan.
Apalagi ada pansus.
Itu sebenarnya sudah jauh-jauh hari.
Ya, nggak perlu sekarang.
Ini sudah terjadi.
Yang dibiarkan tapi masuk Perpres 20.
Sebenarnya Perpres 20 itu juga memang menseleksi.
Tidak sekedar hanya kasar dan sebagainya.
Tapi yang tadi pasal 10 ayat 1C itu memang peluang.
Nah, kembali persoalannya adalah bagaimana sekarang tingkat pengawasan itu yang diperbaiki.
Nah, tetapi kalau sekarang yang mesti lihat, yang namanya pengawasan juga masih tanda tanya.
Kalaupun Perpres 20 ini pun hadir dan berjalan.
Perpres yang baru ini ya?
Ya, kalau dengan tidak adanya pengawasan, menurut saya sih percuma juga.
Nggak ada yang signifikan.
Tapi kalau kemudian menyerahkan kepada pengawasan sementara aturannya tadi berbeda dengan aturan yang lebih ketat tadi.
Bukankah akhirnya pengawasan itu juga berdasarkan apa yang ada saja di peraturan yang Anda nilai tadi kurang?
Nanti setelah jeda berikut ya kami akan kembali melanjutkan ini.
Prime News segera kembali.
prime news segera kembali
prime news segera kembali
prime news segera kembali
Baik.
Ini menjadi segmen penutup dialog kita.
Saya mungkin lihat pendapat dari Pak Fatah terlebih dahulu.
Artinya Anda masih optimis bahwa Perpres ini tidak akan mencederai atau mengancam eksistensi tenaga kerja yang ada di dalam negeri?
Ya, saya sepakat. Tidak akan mengancam tenaga kerja di dalam negeri.
Kenapa? Karena di dalam Perpres sudah jelas.
di pasal tujuh ayat satu c itu sudah jelas
Di dalam RPTKA yang diajukan kepada pemerintah itu harus jelas muatannya.
Satu, alasan penggunaannya untuk apa?
Jabatan dan atau kedudukan TKI dalam struktur organisasi sebagai apa.
Jangka waktu, kemudian penunjukan tenaga kerja di Indonesia sebagai pendamping TKA yang dipekerjakan.
Itu melekat gitu ya. Tidak longgarnya di mana?
Tetapi inilah yang pas gitu loh.
Ya kan, bagaimana iklim investasi tumbuh, tetapi kedaulatan bangsa juga.
Misalnya kemudian ditagih investasinya akan sesignifikan apa dengan adanya perpres ini, Anda setuju juga akan seperti itu?
Ya kalau nilai investasi yang ditanamkan dengan adanya perpres ini, saya pikir iklim investasi juga akan lebih bagus.
Akan lebih bagus. Anda optimis?
Optimis itu.
Anda optimis dengan adanya perpres ini maka akan
Tapi catatan terakhir.
Permennya harus mampu mengakomodir ini.
Oke, permen dan kemudian pengawasan ya.
Ya, jadi kalau saya sih memang berpikir sebaik apa pun regulasi itu kalau pengawasannya tidak baik, ya tidak jalan juga.
Oke, jadi bola ada di pengawasan ya?
72 menurut saya mengatur pengawasan juga sudah baik. Perpres 20 juga sudah baik. Tapi kan pelaksanaan di lapangannya. Nah, ini kembali persoalan kemauan political will lah ya dari pemerintah untuk bagaimana mengawasi jalannya.
untuk bagaimana mengawasi jalannya tka ini
Menurut saya nggak usah dipolitisasi aja lah, kita masuk ke judicial review saja. Ke
ke mahkamah agung
Saya pikir ini adalah sebuah jawaban apakah Perpres 20 ini melanggar ketentuan di Undang-Undang 13 atau tidak. Kalau saya meyakini itu.
Sebab itu.
Daripada buat pansus yang relatif juga, memang itu haknya mereka ya, itu hak mereka.
Nah, hak mereka, tetapi dari kasus perkara.
Pansus ke pansus kan sebenarnya.
Hasilnya juga nggak jelas.
Daripada ribut begitu.
Mendingan langsung judicial review ke Mahkamah.
Bertarung itu ya.
Bahwa ketika Mahkamah Agung bilang.
A, ya ikutinlah A.
Kalau dibilang B, ya ikutinlah B.
Jadi artinya nggak usah ribut lagi.
Sekarang bilang aja.
Judicial review ke Mahkamah Agung.
Terkait dengan pasal di 14 ini.
Baik, ada beberapa hal yang menurut Anda dikoreksi.
Tapi sampaikan itu kepada pengadilan.
Tapi bukan melalui politisasi.
Ya karena hasilnya juga selama ini. Bukan politis.
Yang tahun 2014 itu jelas.
Penggunaan TKA dan pengawasan.
Kalau ini cuma judulnya penggunaan TKA.
Menimbang investasi dan pembukaan lapangan kerja.
Semangatnya memasukkan tenaga kerja asing ke Indonesia.
Ini bukan soal sudut pandang Anda saja nih, bukan?
Iya, ini kan 2 hari.
Kalau sebelumnya berapa?
Nah, itu Enggak juga.
Seminggu sebenarnya di Perpres 72.
Di Permenaker itu nggak selama-lama juga.
Enggak, maksudnya kan ini ada batas waktunya.
Kalau 2 hari tidak ditanggapi.
Nah, sekarang begini saya tanya. Terakhir.
Ini bukan SARA.
Ini bukan politisasi.
Kalau sarannya itu.
kalau masalahnya ada yang persoalan yang salah
Kepada tenaga kerja lokal.
Dan perekonomian Indonesia.
Tidak cukup dibawa ke.
Mahkamah Agung saja sebagai bentuk judicial.
Secara pansus harus kita masukkan.
Karena ini merugikan negara.
Dan merugikan masyarakat.
Merugikan negaranya kenapa?
Banyak TKA tuh nggak untung bagi Indonesia.
Tapi pansus gak efektif.
Dan bukan politisasi.
Kenapa sih takut di pansus?
Kalau benar kita uji coba.
Oke, baik, kita lihat nanti dinamikanya seperti apa.
Tapi kita akhiri dulu.
Kan, kok sama pansus takut gitu.
Baik, terima kasih Mas Arief Poyono.
Terima kasih Mas Timbul.
Dan juga Pak Fatah telah bergabung bersama kami malam ini.
Kita lihat perkembangan soal Perpres.
Tentang TKA ini akan seperti apa.
Kelanjutan pansus yang sudah diusulkan oleh.
Rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.